Selamat untuk tim Koki Cilik.
Kita bisa jadi juara dua deh.
Kita tuh udah sangat bekerja keras.
Banget dan hasilnya juara 2.
Penilaian makanan yang sudah kalian buat.
Pertama yang akan kami cicipi.
Adalah masakan dari tim.
Dan juga Ismail.
Masakan saya adalah.
Kuahnya dulu, Bos.
Ini masakan Haikal enak.
Daging kepitingnya pun juga lembut ya.
Karena ada rasa pedes-pedesnya.
Ibarat pepatah mengatakan.
Apa tuh pak de?
Buah jatuh bareng pohon-pohonnya.
Itu ketiban, Pak De. Ya.
Tidak jauh dari pohon.
Selanjutnya kami akan mencoba masakan dari Butet.
Ini ikan bumbu kuning ya.
Udah kuning banget ini bener nih.
Maaf Butet, ini ikan bumbu kuning apa kolak biji salak ya?
Ini manis banget ini.
Baik, selanjutnya masakannya Amalia ya.
Silahkan Ustazah.
Masakannya ini spaghetti bolognese ya.
Dengan saus bolognese pakai daging.
Ini masakannya Amalia.
Dan teman-teman, menurut Ustazah rasanya pas banget.
Pedesnya pas, gurihnya pas, dan dagingnya berasa di saus bolognese-nya.
Sapinya kerasa banget ya.
Hiasannya bagus.
Baik, berikutnya masakannya.
Ini mohon maaf, ini bebeknya dari Afrika apa gimana?
Hitam banget, Sobri.
Ini adalah bebek.
Ini bebek nggak biasanya.
Karena paling beda daripada yang lain.
Nggak ada yang mau makan juga kalau misalkan dijual di pasaran gitu kayaknya ya.
aku selalu makan
aku selalu makan
Enakan gak dimakan kayaknya. Ya.
Sekarang tinggal masakannya dari tim koki cilik ya.
Ayam ungkep kali ya.
Ayam kuning, ya bener.
coba ustaz silahkan
Saya cobain, saya mau cobain juga.
Saya jadi enak.
Itu gurih banget.
Ini seperti bergoyang-goyang di lidah saya ini.
Ini ayam yang ternak lagi dangdut kali ya.
Wah, kalau begini saya punya pantun nih.
Masakannya tim Koki Cilik memang.

Banget nih. Ini tadi.
Eh.
Bang.
aduh aduh aduh
Abang saya liatin dari tadi di sini aja.
Dia pesan makanan.
Nah, itu mau bayar.
Jadi Amalia mesen makanan.
Masa dari saya antar.
Boleh gak saya masuk ke dalam?
Boleh, boleh, boleh.
Tapi ingat ya, jangan berisik.
Soalnya di dalam lagi ada acara ya.
Ngapain taruh di situ?
Aduh, aduh, aduh.
Aduh.
aduh aduh aduh
Aduh, aduh.
Mau dong.
Iya, saya ingat kalau ditimbang tuh ya bayi.
Setelah kami menimbang.
Maka dari itu kami sebagai Tita alias tim juri Kunanta memutuskan.
Bahwa pemenangnya adalah.
lalu pasti sobri lah
Eh, mau diumumin gak nih?
Pada pede banget ya.
Juara tiganya dulu aja kali ya.
Coba tebak siapa?
Juara ketiga adalah tim.
Yang ngitung takelan bubunya Asun gitu loh. Pastilah kita itu kuat tenang. Biar dijelaskan dulu ya kenapa bisa menang.
Juara ketiga yang pertama karena komposisi masakannya pas, ya, rasanya pas, hanya sangat.
Disayangkan plating akhirnya, garnisnya, hiasannya itu kurang bagus ya. Tapi untuk masakannya enak.
Lagi selamat untuk tim Asuman, berikan tepuk tangan. Makasih loh, Ustaz. Makasih. Ya. Makasih, Ustaz. Kemudian selanjutnya juara kedua ya. Juara kedua.
Ini jujur saja kami cukup sulit menentukan karena beda-beda tipis gitu ya antara rasa dan lain.
Sebagainya. Hanya saja di sini lagi-lagi masalah plating akhir, masalah hiasan itu juga mempengaruhi.
faktor kenapa juara kedua ini berhasil menang
Juara kedua ini tidak menjadi juara satu. Tapi secara rasa ini hampir sama, tapi tetap kita bisa.
Menemukan celah untuk menentukan siapa juara duanya. Dan langsung saja juara dua berhasil dimenangkan oleh.
Selamat untuk tim Koki Cilik.
Kita bisa jadi juara dua deh. Kan I, you know.
Baik, kalau begitu kita sekarang akan tentukan juara pertama. Juara pertama ini yang paling
Perfect karena rasanya pun enak, platingannya juga bagus, hiasannya juga menarik, pokoknya mendekati.
Perfect, maka dia pantas mendapatkan juara pertama. Ya. Pastinya Sobri yang juara pertama. Iya nggak?
bekerja jika mau meskan pilihan berbagi masa sepuluh dua tiga sepuluh informal chat dengan pilihan setelah berbaris
dia pantas mendapatkan juara pertama
pastinya sobri yang terkenal
iya kan teman teman
yang pasti itu yang menang